Mendekati hari raya, jajanan yang dibuat dari ketan hitam, gula merah, gula putih, dan santan ini selalu menjadi buruan warga.
Kalau model Yuda tuh walaupun badannya kecil.
Harus dibuka setransparan mungkin gitu loh.
Jadi core-nya itu bukanlah.
Cedera lu panjang, terlalu panjang ya Jov ya?
Yang memiliki beragam keunikan.
Untuk membahas arti pentingnya kecerdasan artifisial di dunia pendidikan.
Yap, ini dia jamur tiram.
Kalau di sini memang karena berada di dalam kompleks perumahan sehingga lalu lintas tidak begitu terganggu.
Buat pengetahuan yang buat yang lain juga nih.
Satu porsi tahu gimbal satu ini tergolong banyak.
Apakah dia mau bersandar atau enggak seperti itu.